Kamu benar-benar kembali, Nak.
Kamu benar-benar kembali.
Ada satu hal yang membuat saya
Gak akan mungkin menikah dengan Juragan Bronto.
Tadi saya ketemu Krisna, Bu.
Krisna masih hidup.
Dari mana kamu tahu?
Selama kamu masih terus melakukan kejahatan.
Kami nggak akan berhenti menghalangi kamu.
Apa kamu tidak pernah sadar, ular putih?
Apa yang kamu ucapkan?
Sampai kapan kamu bisa melawan aku?
Kakak pasti gak bakal nyangka.
sampai kapan selesai
sampai kapan dia bakal tercapai
Yang.
Jadi, aku suamimu.
Apa yang terjadi dengan kamu, suamiku?
Oh, Kak, mungkin waktu Kak Krisna hilang di hutan, nggak sengaja kepalanya kebentur.
Jadinya Kak Krisna nggak bisa ingat apa-apa deh, Kak. Ya kan?
Mungkin karena itu aku gak bisa menemukan suamiku selama ini.
Aku nggak bisa melihat suamiku melalui gantungan kunci itu karena memorinya hilang.
Pantas, pantas aku selalu merasa dekat padamu, Lintang Putih.
Tapi tetap saja aku sama sekali nggak bisa mengingat masa laluku.
Sudahlah suamiku, kamu gak usah memaksakan diri.
Yang penting sekarang kan kita udah ketemu.
Itu yang paling penting.
Kak, gimana kalau kita ajak Kak Krisna ke Paman Bargowo?
Ilmunya Paman Bargowo kan hebat banget, Kak. Siapa tahu dia bisa nyembuhin Kak Krisna.
Ide kamu bagus juga.
Yaudah, kalau gitu sekarang kita bawa suamiku ke sana yuk.
Mana-mana kok nggak ada sih?
Kak Krisna tuh sebenarnya ke mana?
Jangan-jangan dia ninggalin aku dan ketemu lagi sama Kalintang.
Jadi begitu ceritanya.
Tapi namanya jodoh, biar berpisah begitu jauh, tetap ketemu lagi.
Seperti kata pepatah, asam di gunung, garam di laut, tetap bisa ketemu di kuali.
Kok rame ya? Apa lagi ada tamu?
Bahkan dia nggak tahu dirinya sendiri, Paman.
Ayah, ayah ampun ya. Diam kamu.
Saya betul-betul malu.
Ternyata selama ini kamu membohongi ayah.
Kamu bilang kamu tinggal di rumah teman, nyatanya kamu tinggal di gua sama suami orang.
Ayah, ampun ya. Marni nggak sengaja ya nemuin Kak Krisna di hutan.
Kak Krisna itu lupa ingatan ya.
Bukannya kamu bawa kembali ke keluarganya.

Malah kamu mengelabuinya untuk memikatnya ya?
Ayah didik kamu untuk menjadi gadis yang baik dan bermartabat.
Marni ini masih kecil, Paman.
Dia belum mengerti kalau yang dilakukannya ini salah.
Lagi pula, saya berterima kasih sama Marni.
Kalau bukan karena Marni.
Mungkin suami saya sudah tidak bisa bertahan sampai sekarang, Paman.
Hatimu begitu mulia, Nalintang.
Kalau perempuan lain pasti akan mendendam.
Kalau suaminya diganggu oleh orang.
Tapi Nalintang begitu mudah memaafkan.
Perbuatan Marni yang memalukan.
Papa minta maaf pada Nalintang.
Ini mutiara sudah ribuan tahun umurnya.
Pas jam 12 malam.
Semua penyakit sembuh.
Sebagai penebus kesalahan Marni pada Nak Lintang.
Tapi Paman, benda ini sangat berharga.
Saya tidak bisa menerimanya, Paman.
Lagi pula saya sudah memaafkan Marni dengan tulus.
Saya tidak mengharapkan imbalan apa-apa.
Kalau Nalintang tidak mau menerimanya.
Papa akan merasa malu dan bersalah seumur hidup.
Lagi pula ini satu-satunya obat yang dapat menyembuhkan Nagris.
Now. Terima kasih, Paman.
Kamu benar-benar kembali, Nak.
Kamu benar-benar kembali.
Ini ibu kandung kamu.
Masa kamu lupa sama ibu kandung kamu, Nak?
Tapi tadi saya dan Dinta sudah membawanya ke Paman Bargowo.
Dan dia memberikan obat sakti ini, Bu.
Mudah-mudahan besok pagi ingatan Krisna sudah pulih kembali.
Yuk, istirahat ke dalam.
Aku nggak percaya.
Pasti ini cuma ulah siluman-siluman itu.
Dia mencoba memperdaya aku dan Krishna.
Aku harus cepat-cepat.
Menemukan cara untuk mengusir ular-ular itu dari sini.
Udah jam 12 malam.
Kamu harus minum obatnya.
aku sekalian sudah mencoba